Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT menggelar hasil akhir dari investigasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 di perairan Pulau Seribu.
Hasil investigasi ini memakan waktu hampir 2 tahun dan KNKT mendapatkan 6 kesimpulan dari hasil investigasi.
Poin utama yang disampaikan oleh Kapten Nur Cahyo Utomo, Ketua Subkomite Investigasi Kecelakaan Penerbangan KNKT adalah
Adanya kerusakan sistem mekanikal auto toddler atau hingga kontemplasi atau kepercayaan yang terlalu tinggi pada sistem otomatisasi dan konfirmasi bias.
Hal ini menyebabkan pilot tidak sadar ketika pesawat berubah arah sebelum akhirnya pesawat jatuh.
Nur Cahyo Utomo juga mengatakan keterlambatan.
CTMS atau Cruise Thrust Split Monitor yang berfungsi untuk mematikan autothrottle menyebabkan perbedaan tenaga mesin yang semakin besar.
Dan mengakibatkan pesawat berbelok ke kiri yang seharusnya ke kanan.
Dalam investigasi ini, KNKT menggunakan flight data recorder dan cockpit voice recorder yang berhasil diunduh.
Nur Cahyo juga menambahkan dalam hasil rekaman cockpit voice tidak terdengar suara kapten pilot selama penerbangan.
Memiringkan pesawat dari flight spoiler dan aileron ke kanan.
Kalah dengan gaya yang mengerikan karena perbedaan tenaga mesin.
Bahkan setelah itu pesawat makin miring ke kiri.
Pada saat pesawat miring ke kiri seperti ini.
Mencapai 35 derajat, maka akan muncul peringatan bank angle warning.
Yang terjadi saat itu adalah bahwa pesawatnya miring ke kiri.
Tetapi kemudinya miring ke kanan.
Karena kemudi miring ke kanan ini mungkin menimbulkan asumsi kepada pilot bahwa.
Pesawat saya sekarang sedang berlebih miring ke kanan.